Setelah satu tahun berada di Lebanon, KRI Usman Harun 359 akhirnya tiba di ujung dermaga Koarmatim Surabaya.
Kedatangan mereka disambut haru oleh sanak keluarga.
KRI Usman Harun 359 yang membawa 100 anggota TNI AL dalam mengemban tugas misi perdamaian dunia di Lebanon selama satu tahun.
Tiba di dermaga Ujung Koarmatim Surabaya Kamis pagi.
Anak-anak prajurit sangat antusias menanti kepulangan sang ayah sambil melambaikan tangan dan memanggil-manggil ayah mereka dari kejauhan.
Ada juga bayi yang menangis saat digendong oleh ayahnya karena belum mengenal dan tidak pernah bertemu selama 1 tahun.
Istri saya kan waktu saya berangkat tugas, hamil sekitar 8 bulan lah, hamil tua lah.
Jadi pas saya datang kan mungkin belum tahu saya, cuma saya sering telepon-telepon.
Ya mungkin dia belum terkenal banget lah.
Kapal perang yang dikomandani oleh Kolonel Laut Alan Dahlan ini membawa pasukan perdamaian dunia di bawah naungan PBB.
Sebagai Satuan Tugas Maritim Task Force atau MTF TNI Kontingen Garuda.
Selama satu tahun, prajurit-prajurit ini melatih tentara Lebanon untuk mencegah masuknya senjata menuju Lebanon secara ilegal melalui laut.
Dan dapat melaksanakan operasi keamanan maritim Lebanon.
Mereka berada di salah
Di Lebanon selama 1 tahun dengan tugas kontingen Garuda TNI Maritime Task Force 28 ya, tahun 2000.
Dan mereka melaksanakan tugas dengan sukses.
Mereka bisa sebagai duta bangsa dengan menempatkan posisi salah satunya sebagai pasukan perdamaian.

dan mereka bisa sebagai duta bangsa dengan menempatkan posisi salah satunya sebagai pasukan perdamaian